Presiden Joko Widodo mengatakan pemerintah hanya akan membeli dan mendatangkan vaksin untuk COVID-19 yang telah menjadi rujukan WHO.
Presiden Joko Widodo juga mengaku siap sebagai penerima vaksin pada gelombang pertama.
Hal ini disampaikan Kepala Negara saat meninjau langsung proses simulasi vaksinasi COVID-19 di Puskesmas Tanah Serial, Kota Bogor, Rabu pagi.
Kalau ada yang bertanya, presiden nanti di depan atau di belakang? Kalau oleh tim diminta saya yang paling depan, ya saya siap.
Setelah vaksin masuk tanah air, masih harus menunggu persetujuan pihak BPOM untuk tahap Emergency Use Authorization atau mendapat persetujuan penggunaan.
Jika berjalan lancar, proses vaksinasi akan dimulai pada
Akhir tahun ini atau awal tahun depan.
Kemudian setelah vaksin masuk ke Indonesia, kita terima, itu masih ada tahapan lagi, tidak bisa langsung disuntikkan.
Masih ada tahapan lagi di BPOM.
Karena kita memerlukan emergency use authorization.
Berkaitan dengan masalah kesehatan.
Sementara itu, Badan Pengawas Obat dan Makanan BPOM mengatakan belum bisa memberikan izin penggunaan atau Emergency Use of Authorization untuk vaksin COVID-19 pada Desember 2020.
Hal ini disampaikan oleh Kepala BPOM Penny Lukito dalam rapat kerja bersama Komisi 9 DPR pada Rabu.
Penny menyebutkan ada beberapa data yang tidak bisa didapatkan, baik dari Sinovac sebagai perusahaan pembuat vaksin yang telah melakukan uji klinis tahap 1 dan 2.
Serta informasi dari Brasil yang terlebih dulu melakukan uji klinis tahap ketiga.
Hal ini menyebabkan pemberian izin baru bisa dilakukan pada Januari 2020.
Meski demikian, BPOM memberikan alternatif lain agar vaksin tetap bisa diberikan pada akhir 2022.
Dan itu adalah salah satu juga ketentuan yang ada diberikan oleh WHO.
Yang disebut dengan compassionate use adalah suatu penggunaan obat atau vaksin.
Yang masih dalam pengembangan, tapi sudah memiliki cukup data yang dikaitkan dengan mutu.
Tadi kami sudah mengkonfirmasi ini dikaitkan dengan mutu bahwa sudah memenuhi ketentuan.
Dan juga cukup data yang dikaitkan dengan keamanan, tapi belum terlihat efikasinya.
Penny mengatakan skema ini telah diterapkan oleh Tiongkok dan Uni Emirat Arab.
Di Tiongkok, tenaga medis, militer, serta guru telah diberikan vaksin yang masih dalam pengembangan.
Namun mutu serta keamanan vaksin sudah dipastikan oleh otoritas tempat.
Tim Liputan CNN Indonesia.